Siapa yang tergoda dengan olahan kentang ini?
Bukan hanya karena di atasnya ada keju mozzarella yang meleleh.
Tapi di dalam kentang bulat ini ada kejutan lain yang menggoda lidah.
Sebelum menyantapnya, simak dulu proses pembuatannya.
Olahan kentang ini menggunakan satu buah kentang utuh yang telah di oven sebelumnya.
Kentang lalu dibungkus menggunakan aluminium foil dan dibagi dua bagian.
Lalu bagian di dalamnya dipisahkan dan ditumbuk.
Di bagian lain, siapkan margarin untuk menumis bawang putih.
Lalu tambahkan olahan daging rendang yang sudah jadi dan masak kembali bersama garam.
Lada putih, santan, serta kentang yang ditumbuk.
Setelah matang, masukkan kembali olahan kentang dan rendang ke dalam cangkang kentang.
Taburi keju mozzarella di atasnya.
Oven lagi selama 5 menit.
Dan terakhir, torch pada bagian keju.
Ini termasuk sangat unik karena mereka baru melihat di mana kalau kentang disatukan dengan rendang.
Jadi yang rasanya berbeda dengan baked potato lainnya.
Menu ini unik dan sensasinya berbeda.
Terus rasanya juga enak karena si rendangnya ini tuh menyatu sama kentangnya.
Bumbunya juga menyatu.
Benar-benar enak, apalagi dikasih keju mozzarella.
Ini memberikan sensasi yang berbeda.
Seporsi kentang oven rendang di restoran Jalan Banda, Kota Bandung ini dibanderol seharga Rp68.000.
Selain kentang oven rendang, resto ini juga meracik aneka olahan kentang unik lainnya.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.